Pasca serangan balasan Iran ke pangkalan militer Amerika di Irak,
Dunia masih menunggu reaksi dan juga aksi dari pemerintah Amerika.
Ketegangan kedua negara yang terus memanas bahkan menggulirkan isu Perang Dunia Ketiga yang mungkin terjadi.
Lalu apa dampaknya bagi perekonomian dunia, khususnya bagi Indonesia?
Kami akan mengulasnya dalam segmen The Analyst. Dan telah hadir di Studio 2 CNN Indonesia Kepala Departemen Ekonomi Center for
Sudah lama ya tidak harmonis. Betul. Dan kemarin baru ada kejadian ini, serangan Amerika membunuh salah satu jenderal Iran, Iran kemudian membalas.
Ini kedudukannya sekarang 1-1.
Kalau kita pakai hitungan seperti itu.
Tapi dampaknya dari serangan balasan kedua negara ini apa bagi perekonomian dunia, khususnya Indonesia?
Ya, perekonomian tentunya terutama financial market ya, itu merespon secara negatif.
Karena ini pertama akan meningkatkan ketidakpastian yang memang sudah selama ini ada di perekonomian dunia ini.
Kita tahu bahwa kemarin kemarin ini sebenarnya mulai membaik ketika Amerika dengan Tiongkok mencapai kesepakatan untuk perang dagang mereka.
Gitu ya. Tetapi kemudian sekarang ada isu seperti ini.
Baru lagi.
Isu baru tentunya mereka pasti financial market akan meresponnya secara negatif ya, meningkatkan ketidakpastian seperti itu.
Tapi ini tentunya tergantung juga sampai sejauh mana eskalasinya.
Apakah akan terjadi konflik yang terbuka?
Kalau sekarang ini kan masih balas membalas saja.
Seperti perang gerilya lah kalau dulu-dulu.
Dan kalau Iran kan katanya dia self defense.
Serangan terhadap pangkalan militer Amerika di Irak itu sebagai self defense.
Nah, kemudian Presiden Trump ini most likely akan dia lakukan apa, Pak, terhadap serangan balasan ini?
Mungkin akan ada serangan-serangan balasan.
Tapi sifatnya memang masih sporadik dan bukan serangan, bukan perang yang terbuka seperti misalnya perang Irak dengan Iran dulu ya.
Kita juga, saya sendiri nggak tahu, bukan ahli Timur Tengah.
Tetapi saya melihat bahwa kemungkinannya kecil kalau Amerika misalnya melakukan serangan yang benar-benar terbuka kepada Iran seperti kepada Irak tahun 2000-an kemarin.
Nah, Presiden Trump kan secara terang-terang ini mengatakan bahwa tidak harus dibalas dengan kekerasan atau dengan serangan balik.
Berapa besar kemungkinannya bahwa Amerika kemudian akan melakukan sanksi ekonomi terhadap Iran? Sanksi ekonomi terhadap Iran sudah sejauh selama ini dijalankan oleh Amerika. Tapi memang
Bisa diperluas dan bisa diperketat, dan akibatnya tentunya bukan kepada Irannya sendiri sebenarnya ya, cuma kepada negara-negara yang lain. Misalnya Indonesia dengan Iran itu sebenarnya punya potensi potensi perdagangan yang cukup besar, tetapi selama ini kita

Bagaimana dengan harga minyak? Karena ini sangat berpengaruh bukan hanya terhadap indeks saham, tapi juga tentu harga minyak, harga emas, nilai tukar mata uang begitu.
Kalau kita lihat historinya di dulu-dulu, perang itu memang selalu meningkatkan harga minyak.
Misalnya ketika perang Irak dengan Iran tahun 80-an itu dalam waktu beberapa hari saja naik dari sekitar 30, 20 sampai hingga sekitar.

Tetapi dalam waktu yang singkat juga itu harganya kemudian kembali stabil.
Sehingga walaupun perangnya terus menerus terjadi, waktu itu juga masih hanya sekitar 25 dolar begitu loh.
Kita harapkan tentunya tidak akan terjadi lonjakan yang tajam.
Dan walaupun terjadi lonjakan yang tajam, itu kemudian pasar akan menjadi lebih rasional lagi di masa yang lebih.
Lebih panjang. Kecuali kalau
Sampai begitu besar sehingga.
Selat Hormuz yang antara.
Arab Saudi dengan.
Iran itu ditutup gitu.
Sekitar 25% jalur.
Perdagangan minyak bumi.
Itu lewat situ.
Dan tentunya kalaupun ditutup.
Hanya dalam beberapa hari saja.
Ini tentunya akan menimbulkan ketidakpastian.
Yang sangat tinggi sekali.
Nah, efeknya kepada Indonesia bagaimana nih, Pak?
Indonesia kan salah satu negara yang.
Pengimpor juga minyak.
Memang kita mengimport minyak.
Yang cukup banyak sekarang ini karena.
Setengah dari konsumsi kita itu.
Diambil dari import sebenarnya ya.
Baik itu importnya dalam bentuk BBM.
Maupun dalam bentuk.
Minyak bumi. Cuma memang.
Kita lihat tahun 2019 kemarin.
Minyak bumi maupun BBM kita.
Salah satunya karena kita sudah.
Membuat kilang minyak yang banyak.
Walaupun kemudian ini.
Artinya minyak yang kita
Ekspor juga berkurang karena.
Diolah di dalam negeri.
Tetapi juga kita lihat adanya keberhasilan.
B20. Program B20.
Jadi mudah-mudahan kalau.
Diversifikasi energi itu berjalan.
Dengan baik itu bisa menjadi.
Buffer ya, supaya.
Ekonomi kita tidak terlalu.
Terpengaruh dengan harga minyak dunia.
Oke, nah baru saja.
Di awal pekan ini kan harga minyak turun.
Pak, harga BBM.
Nah, dengan adanya.
Hubungan Iran dengan Amerika yang
Memanas ini apa nasibnya nanti?
Apa minggu depan akan naik lagi harga BBM?
Ini pasti tentunya harga BBM.
Terutama harga BBM BBM.
Yang tidak diatur ya, tidak terlalu.
Diatur itu memang harus mengikuti.
Harga minyak dunia.
Tentunya. Dan harga minyak dunia.
Paling tidak dalam jangka pendek.
Kemungkinan akan terus berfluktuasi.
Jadi kita juga harus antisipasi.
Dan banyak-banyak komunikasi juga.
Mungkin Pertamina banyak komunikasi.
Kepada konsumennya bahwa ini harus.
Dilakukan. Kalau enggak mereka.
Akan defisit terus menerus gitu ya.
Membayarin harga minyak.
Yang lebih murah dibandingkan dengan harga.
Pak Yose, sekarang kan sudah hampir 70 dolar.
Nih per barrel. Sudah, kalau Sudah.
Untuk beberapa ya, Sudah, untuk beberapa jenisnya ya.
Sudah 70 dolaran.
Berapa kira-kira nih Pak?
Kalau hubungannya tetap seperti ini?
Seperti yang tadi saya katakan waktu.
Perang Iran Irak tahun
An itu harga minyak.
Jadi 100 dolar.
Tetapi itu memang hanya sementara.
Kemudian turun lagi.
Dengan cepat dan mungkin.
Kita bisa harapkan dalam waktu dekat dekat.
Kalau eskalasi sampai terbuka.
Seperti perang Iran Irak dulu gitu.
Tentunya kita tidak mengharapkan ini.
Tereskalasi sampai besar-besaran.
Karena kalau Amerika dengan Iran ini.
Mungkin levelnya kalau sampai eskalasi.
Besar-besaran ya udah invasi gitu.
Oke, berarti kalau kita urutkan.
Tadi ada ketidakpastian, uncertainty.
Yang memuncak begitu ya. Kemudian juga.
Sanksi ekonomi yang di.
Diberlakukan oleh Amerika terhadap.
Iran itu juga berdampak ke Indonesia.
Dan kemudian harga minyak. Apalagi Pak?
Kira-kira ini yang akan terkena dampak?
Langsung dari hubungan Amerika Iran.
Kalau tidak tereskalasi dengan besar.
Sehingga tidak terjadi konflik yang terbuka.
Tidak ada invasi begitu ya.
Tapi kita lihat ada serangan balasan balasan.
Seperti ini. Ini.
Tentunya akan membuat cost of doing.
Bisnis juga meningkat.
Iya, cost of doing business terutama di daerah tersebut.
Karena misalkan orang jadi harus.
Berhati-hati lebih banyak.
Ke sana mereka harus berhati-hati.
Asuransi tentunya akan meningkat.
Kemudian juga security-nya juga.
Mungkin harus ditingkatkan.
Ya tentu saja biaya untuk melakukan.
Bisnis, melakukan usaha.
Secara umum di dunia ini.
Ini akan meningkat.
Walaupun pelan-pelan sifatnya gitu ya.
Dan ini yang mungkin sebenarnya lebih.
Dalam jangka menengah dan jangka panjang.
yang mungkin akan terasa.
Terutama kalau kegiatannya ini.
Hanya serangan-serangan balik.
Atau kemudian sanksi.
Karena kan belum ada korban nih Pak dari Amerika diklaimnya.
Walaupun Iran mengatakan ada.
Sejumlah tentara Amerika yang terbunuh.
Nah, kalau sampai ada
Korban di pihak Amerika.
Ini benar akan terjadi perang dunia ketiga?
Perang Dunia Ketiga.
Juga mungkin enggak juga ya.
Karena seperti misalnya dulu.
Menginvasi Irak toh tidak.
Terjadi perang dunia ketiga juga.
Padahal Irak itu sebelahnya dengan Iran juga ya.
Jadi kita bisa lihat.
Ininya adalah invasi.
Tapi invasi ini balasannya seperti apa?
Nah, kalau bagi orang-orang
Yang bergelut di dunia.
Perekonomian pengusaha, karyawan.
Mereka selalu melihat.
Pasar keuangan sebagai acuan.
Khususnya pasar saham.
Kalau pasar saham harganya.
Maksud saya indeksnya sudah membaik, berarti kan dia.
Meramalkan bahwa akan baik.
Nah, kemarin kan Wall Street sudah ditutup.
Apakah ini kemudian berarti bahwa
Pandangan dari Amerika sendiri memang.
Tidak akan terjadi ketegangan lagi.
Iya, mungkin memang setelah.
Kemarin ini reaksi.
Terjadi gitu ya, orang baru melihat.
Baru tenang begitu Pak Ya. Baru tenang. Oh, ternyata.
Ya, kalaupun juga tidak akan.
Terjadi konflik terbuka tidak akan.
Sampai benar-benar menghancurkan.
Satu sama lainnya.
Jadi udah positif.
Ekonomi apa yang harus kita lakukan, Pak?
Pelaku ekonomi di pasar.
Terutama ya tentu saja.
Memahami bahwa ketidakpastiannya.
Makin tinggi dan bisa saja.
Ada hal hal lain yang.
Misalnya juga kalau.
Perang-perangnya ini terjadi bukan.
Antara Amerika dengan Iran, tetapi.
Proxy war negara-negara yang.
Lainnya yang berperang, misalkan Arab Saudi.
Dengan Irannya sendiri yang ketegangannya.
Bisakah kita identifikasi sektor-sektor
Mana saja yang mungkin diuntungkan nih?
Pak Yose dengan adanya.
Ketegangan seperti ini.
Yang mungkin diuntungkan saya.
Nggak melihat ada yang diuntungkan ya.
Semuanya akan terkena dampak berantai.
Tetapi mungkin beberapa sektor sektor.
Entah itu di insurance.
Misalkan yang terkait dengan.
Ataupun juga dengan
Transportasi itu mungkin bisa diuntungkan.
Karena mereka akan meningkatkan preminya.
Tetapi resikonya tentunya tinggi juga.
Pak Yose, kemudian pemerintah Indonesia.
Dalam menghadapi situasi seperti
Sekarang ini harus mengantisipasinya.
Seperti apa? Saya pikir.
Pemerintah Indonesia bisa.
Mengantisipasinya dengan berbagai.
Yang terutama khususnya yang
Sifatnya moneter ya. Bank Indonesia.
Mungkin harus siap-siap juga kalau.
Memang terjadi yang besar-besaran sehingga.
Menyebabkan US dollar menjadi
Safe haven dan menyebabkan.
Nilai tukar kita menjadi.
Berantakan gitu loh.
Itu tentunya harus diantisipasi.
Secara tepat oleh Bank Indonesia.
Baik, Pak Yose, terima kasih.
Pak, sekali lagi atas waktunya di CNN Indonesia.
Bisnis dan itu tadi bincang-bincang kami.
Dengan Yose Rizal Damuri.
Kepala Departemen Ekonomi.
CSIS. Semoga berguna bagi Anda.